Hingga Minggu siang 5 Desember 2021, tim SAR gabungan menemukan dan mengevakuasi 13 korban meninggal dunia.
Akibat guguran material vulkanis Gunung Semeru.
Para korban ini termasuk 9 yang dievakuasi tim Basarnas Surabaya sejak Sabtu 4 Desember.
Seorang korban ditemukan di area tambang pasir di Desa Sumber Puluh, Kecamatan Candipuro, Minggu siang.
Tubuh korban ditemukan tepat di antara batas bebatuan dengan material vulkanis Gunung Semeru.
Korban berjenis kelamin laki-laki dari data Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau BNPB.
Orang ditemukan dalam kondisi meninggal dunia.
Korban di antaranya dievakuasi tim SAR Surabaya yang mengerahkan 4 tim berjumlah total 90 personel.
Sebagian besar korban ditemukan di area pemukiman di Kajar Kuning.
Tidak mudah bagi tim mengevakuasi jenazah korban karena material vulkanis masih sangat panas dan berbahaya.
Tim harus mengambil rute memutar karena area tambang pasir ini dilintasi.
Sampai Minggu siang proses pencarian korban dihentikan karena hujan.